Dan usia itu nggak menghalangi para personel band Rock God Bless untuk tetap beringas nan cadas di atas panggung nih, Iqbal.
Pastinya, nah sesuai namanya yang berarti karunia Tuhan, karir bermusik Ahmad Albar CS terbilang berumur panjang hingga 45 tahun.
Wah, ini berarti sejak sebelum kita lahir. Aduh, belum, orang tua kita juga belum nikah mungkin ya.
Dan hal ini dirayakan God Bless dalam suguhan konser di Jakarta.
Informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Today hari ini.
Saya Iqbal Kurniadi.
Dan saya Sarah Ariyanti.
Pamit undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.
Grup rock veteran God Bless membuka konser mereka dengan lagu Bla Bla Bla dari album Semut Hitam yang dirilis pada 19.
Konser 45 tahun God Bless ini digelar di Telkom Landmark Tower Sabtu malam disaksikan.
700-an penonton.
God Bless yang kini terdiri dari Ahmad Albar, Yan Antono, Doni Fatah, Abadi Susman, dan Fajar Satritama.
Tampil selama 2 jam dengan stamina yang tetap prima.
God Bless didirikan pada 1973 saat Ahmad Albar yang biasa disapa Iyek pulang ke Indonesia bersama Ludwig Lemans, rekan satu bandnya di Belanda.
Ia kemudian bertemu dengan Donny Fatah, Fuad Hasan, dan Deddy Dores seperti yang terlihat dalam film lawas berjudul Ambisi.
Kita hidup dari God Bless dan kita memang cinta God Bless dan kita menikmati musik-musik God Bless.
Jadi ya itulah kunci keutuhan dari God Bless.
Konser ini juga didedikasikan untuk para personel God Bless yang telah tiada.
Kayak kita kenapa maksa 45 tahun walaupun itu bulan udah lewat ya.
Menurut saya tahun ini tepat gitu.
Ya mungkin sebagai rasa syukur kami bisa bertahan.
Dan ucapan terima kasih kepada pendukung-pendukung kita yang dulu.
Seperti Mas Yoki, Mas Debi kan baru meninggal juga.
Penampilan YXCS ditutup dengan lagu Rumah Kita yang diikuti kor penonton.
Sudah 45 tahun berumur.
Tapi masih fit, masih hebat.
Dan saya salut dengan mereka semuanya.
Tambah.
Semangat kita. Bagus. Memberikan inspirasi kita walaupun umur kita sudah 60 tahun, tapi iya kan 72.

Selama karirnya, God Bless telah menelurkan 7 album studio.
Album teranyar bertajuk Cermin 7 adalah kemasan ulang dari album Cermin yang ditambah dengan 3 lagu baru.